Awal 2022, jumlah kasus demam berdarah di Kota Surabaya, Jawa Timur sempat tinggi.
Pada Januari tercatat ada 35 kasus DBD dan puncaknya pada Februari yaitu 42 kasus.
Pada bulan berikutnya, jumlah pasien yang terjangkit DBD masih fluktuatif, tetapi pada Mei angkanya mulai turun.
Data Dinas Kesehatan Surabaya menunjukkan 19 orang terjangkit demam berdarah.
Menurut petugas, sempat tingginya jumlah kasus DBD disebabkan oleh peralihan musim yang membuat nyamuk Aedes aegypti mudah berkembang biak.
Sebagai upaya pencegahan, Kota Surabaya gencar mengaktifkan kembali kader Surabaya Hebat yang sempat berjeda selama pandemi.
Tugas kader ini antara lain memantau kebersihan lingkungan, khususnya permukiman padat yang berpotensi menjadi sarang nyamuk.
Jumat pagi 24 Juni, belasan kader di wilayah Gubeng Masjid Surabaya mengecek rumah warga yang berfokus pada genangan air dan tempat yang gelap di area rumah.
Jika kedapatan jentik nyamuk akan diberi bubuk abate.
Kita memang ikut naik, tapi cuman alhamdulillah nggak seberapa.
Tapi sekarang sudah mulai menurun kembali, jadi lebih karena mungkin karena kemarin pancaroba nggih, jadi nyamuk mulai itu.
Nah, tapi setelah kita giatkan lagi Bu Mantik, karena ada pandemi kita berhenti, kita hanya bisa mengecek dari luar yang pada saat pandemi.
Sekarang kita bisa boleh masuk, bisa ikut mengecek. Nah, itu mengurangi lah seenggak-enggaknya pacar.
Sudah untuk RW 7 khususnya sudah nggak ada DB lagi.
Adanya pemantau jentik nyamuk ini diapresiasi oleh warga.
Tidak hanya memantau, kader juga bertugas mengedukasi warga agar menjaga lingkungan sehingga terhindar dari DBD.
Ini dari kamar mandi, terus pokoknya ada genangan air tuh ada diperiksa jentiknya.
Dan alhamdulillah rumah saya bersih dan bebas jentik.
Karena kan saya setiap 2 atau 3 hari atau tiap hari itu.
Saya sering menguras, jadi nggak sampai lama.
Pemantauan jentik nyamuk di kampung-kampung merupakan salah satu upaya mencegah DBD.
Namun, menurut petugas, semua itu harus didukung oleh warga dengan hidup bersih dan sehat.
Tim Liputan, Surabaya, Jawa Timur.